Di tengah penerapan PPKM darurat, masih ada saja tempat spa yang nekat beroperasi.
Kamis sore, Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya melakukan sidak kedua tempat spa di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat yang masih buka.
Dari kedua tempat spa tersebut, 6 orang terapis diamankan dan langsung dibawa ke Mapolda Metro Jaya untuk diperiksa.
Salah satu terapis terkonfirmasi positif COVID-19 dan langsung dirujuk ke Wisma Atlet.
Tim penyidik memanggil kedua pemilik spa tersebut untuk diperiksa.
Ditres Narkoba akan segera melimpahkan kasus ini ke Ditreskrimum Polda Metro Jaya.